Kontroversi pembahasan revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Mendapat sorotan, DPR berencana mengesahkan revisi ini.
Menjadi undang-undang setelah melalui pembahasan yang terkesan diam-diam.
Anggota Komisi 3 DPR dari fraksi PD Perjuangan Johan Budi mengatakan.
Tidak diundang dalam rapat pembahasan revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Menurut Johan, belum ada pandangan mini fraksi.
Untuk memutuskan RUU MK bisa dilanjutkan di paripurna DPR.
RUU MK jadi sorotan karena ada sejumlah hal kontroversial.
Yang hendak diubah dari 55 tahun menjadi 60 tahun.
Saat ini ada 3 hakim yang usianya di bawah 60 tahun.
Yaitu Guntur Hamzah, Saldi Isra, dan Daniel Yusmic.
Itu kan harusnya ada di ruang Komisi 3.
Masing-masing fraksi menyampaikan.
Nah, kemarin itu sekali lagi, apakah itu yang dilakukan kemarin?
Pimpinan komisi mengundang pemerintah, kemudian rapat, saya nggak tahu.
Tapi kabarnya udah ada undangan dari Sekretariat Komisi 3 itu Bapak dapat nggak?
Secara pribadi dapat undangan nggak? Enggak, saya nggak ada.
Sementara Wakil Ketua DPR dari fraksi Gerindra Sufmi Dasko mengatakan
Pembahasan revisi Undang-Undang MK yang terjadi di masa reses.
Sudah melalui izin pimpinan.
Dasko juga menyebut bahwa keputusan soal revisi Undang-Undang MK.
Yang diambil oleh pemerintah dan DPR saat ini sudah bisa dilanjutkan ke sidang paripurna.
Bahwa keputusan yang sudah diambil antara pemerintah dengan DPR tinggal dilanjutkan di paripurna.
Sehingga masa sidang yang masih panjang ini juga memungkinkan untuk komisi terkait.
Juga kembali berkoordinasi dengan pemerintah.
Nah, sehingga apakah di sekarang atau di masa sidang nanti kita tunggu aja hasilnya.
Tapi kan ini pembahasannya dilakukan di masa reses gitu ya.
Apakah sudah izin dulu ke pimpinannya atau bagaimana ini Mas sebelumnya? Iya.
Seharusnya kalau ada pembahasan di masa reses, harusnya udah izin pimpinan.
Mantan Menko Polhukam yang juga mantan Ketua MK Mahfud MD.
Menceritakan sejumlah pasal yang termuat dalam revisi Undang-Undang MK.
Malah berpotensi mengganggu independensi hakim.
Khususnya yang terkait dengan aturan peralihan.
Disebutkan dengan berlakunya undang-undang ini maka hakim MK yang
Sudah menjadi hakim lebih.
Lebih dari 5 tahun dan belum 10 tahun gitu.
Akan atau harus dimintakan konfirmasi ke lembaga yang mengusulkannya.
Nah, itu saya tidak setuju waktu itu karena itu bisa mengganggu independensi hakim MK.
Pada waktu itu sedang menjelang Pilpres.
Dibayang-bayangi oleh ancaman konfirmasi kepada institusi pengusul itu.